Saudara, polisi menangkap aktor Epi Kusnandar terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Epi ditangkap bersama rekannya yang juga sesama aktor berinisial YG.
Aktor yang juga pemain sinetron Preman Pensiun, Epy Kusnandar,
Ditangkap bersama rekannya sesama aktor di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan itu, polisi menyita barang bukti narkoba jenis ganja.
Hasil pemeriksaan urin, kedua aktor ini positif mengonsumsi ganja. Res Narkoba Polres Jakarta Barat.
Dari kedua orang ini, dari salah satunya kami menemukan barang bukti narkotika jenis ganja.
Hingga kini Epy Kusnandar bersama rekannya YG yang berprofesi sesama aktor.
Masih menjalani pemeriksaan intensif penyidik narkoba Polres Metro Jakarta Barat.
Pengacara Epi Kusnandar mengatakan penangkapan Epi.
Merupakan pengembangan dari kasus yang menjerat rekannya YG.
Menurutnya, Epy Kusnandar telah berhenti mengonsumsi ganja lebih dari satu bulan lalu.
Unit Narkoba Polres Jakarta Barat ini terhadap Pak Epy Kusnandar.
Itu menggunakan jenis ganja.
Dan itu pun digunakan terakhir sudah lebih dari satu bulan.
Cuma tes urinnya masih terdeteksi, masih positif.
Dan itu tes urin dilakukan di Kalibata Apartemen.